Aduh, gak diangkat-angkat ya.
Aduh, kepala aku pusing banget.
Tapi lu jangan mikir macam-macam dulu.
Gue gak mau ngedenger penjelasan lo.
Gue datang ke kosan lo.
Yang dari semalam gue pikirin.
Gue kecewa sama lo.
Pan.
Dan jangan pernah ganggu gue lagi.
Apakah ini mimpi?
Tak inginkanku lagi.
Apakah harapanku agar Sang Purnama
Tak pernah pergi terlalu tinggi.
Aku hanya ingin cinta yang sederhana.
Aku hanya mau menjaga kebersamaan ini selamanya.
Alhamdulillah, Neng, nyampe juga akhirnya.
Ini ya ongkosnya.
Eh, neng, neng, neng. Neng, kurang.
Tadi abang bilang 20.000, kok malah kurang sih?
Ya duit sih emang cukup, Neng. Tapi yang kurang syarat doang.
Hah? Syarat apaan sih, Bang?
Masih kaku aja ketinggalan zaman. Nih Neng, abang jelasin ya.
Kalau mau naik motor ojek Bang Gokil.
yang terkena dekatnya
Syaratnya adalah nyanyi.
Kepedesan aja. Udah buruan nyanyi.
Gak usah banyak-banyak, dua bayi cukup.
Bang, bang, nih ya, saya jelasin.
Di sini saya tuh bukan mau audisi.
Kok abang jadi nganjurin saya sih?
Gak mau.
Ayo semua cepat masuk.
Udah ya bang ya, udah mau tutup gerbangnya ya.
Hey, yes. Hai.
Gimana? Udah siap buat ujian?
Udah siap gue.
Kalau teori sih gue bisa.
Tapi kalau praktikum.
Praktikum? Kata siapa praktikum?
Kan tadi malam diumumin, Wulan.
Kita disuruh bawa jas lab.
Tapi gak ada yang ngabarin gue.
Gue dapet kok broadcastannya. Emang lo gak dapet?
Sumpah gue gak dapet sama sekali.
Makanya gue gak bawa jas lab.
Kok gak dikirimin?
Eh, tik, tik, tik.
Lo dikabarin sama Bella gak kalau hari ini tuh ulangan praktikum kimia?
Tuh kan, Yas.
Kok pada gak dapet sih?
Tapi gue sama yang lain dapet kok broadcastannya.
Tik, berarti kita nggak bisa ikutan praktek kimia dong.
Kalau kita nggak bawa jas lab.
Soalnya tuh gue selalu bawa jas lab setiap pelajaran kimia.
Jadi mau praktikum atau enggak, ya nggak masalah.
Lo gak percaya kalau gue udah bawa jas lab?
Jangan-jangan Bella sengaja gak ngabarin gue.
Hah, lo mau ke mana?
Lo kenapa gak bilang sama gue kalau ulangan kimia itu diganti jadi praktek?
Gue kan jadi gak bawa jas lab.
Tapi gue udah bilang kok ke semuanya.
Iya kan, Susan?
Iya, kok gue juga dapet.
Gue gak dapet sama sekali.
Dan anehnya yang gak dapet itu cuma gue sama Tika.
Makanya beli kuota dong.
Orang semuanya aja pada gue kabarin kok lewat WA.
Dan mereka juga tahu.
Aneh banget sih.
Jangan lo pikir gue ini stupid ya.
Gue tau kok.
Tapi sayangnya gue gak ada waktu buat ngeladenin bulian norak lo.
Emang lo pikir gue juga ada waktu gitu buat ngeladenin lo?
Gue juga gak punya waktu kali buat ngeladenin lo yang gak guna ini.
Aduh, gak diangkat-angkat ya.
Lagi ngapain sih dia?
Aduh, kepala aku pusing banget.
Aku tadinya mau minta tolong sama Kak Rahman buat dibawain ke sekolah aku.
Tapi aku telpon Kak Ramanya gak diangkat-angkat.
Kak Rahman ke mana sih, Mah?
Makanya dia mungkin gak bisa angkat telepon dari kamu.
Terus gimana dong ya, Ma?
Aku kalau nggak pakai jas itu, aku nggak bisa ikut ulangan kimia, mah.
Ya udah gini aja deh.
Biar mama yang siapin jas kamu.
Abis itu mama antar ya ke sekolah.
Ya udah, kamu jangan panik ya.
Ya ampun, Mama makasih ya.
Wulan tunggu di sekolah.
Wulan naruh di mana ya jas labnya?
Aduh, pusing banget ya.
Nah, ini dia nih.
Aduh, pusing banget lagi ya ampun.
Aduh, kalau kayak gini nggak mungkin bisa anterin jas labnya Wulan ke sekolah.
Aku harus minta tolong siapa ya?
Devon itu kan satu kelas sama Wulan.
Pasti dia juga lagi siap-siap mau ulangan.
Pagi, Pak.
Selamat pagi, masuk silakan.
Itu bajunya dirapiin. Iya.
Selamat pagi, Pak.
Nomor siapa ini?
Ini Tante Tiana.
Maaf tante, aku belum punya nomor tante, jadi aku nggak tahu.
Tante juga baru nge-save nomor kamu berapa hari yang lalu.
Jadi gini, tante tuh nelfon kamu mau minta tolong sama kamu.
Kira-kira kamu mau gak nolongin tante?
Mau bantu apa ya, Tante?
Gini Roman, kamu bisa gak tolong ambilin jas labnya Wulan ke rumah?
Soalnya tuh jasnya ketinggalan di rumah, sedangkan di jam pertama dia ada ulangan di sekolah.
Tante mau nganterin ke sekolah tapi kepala tante pusing banget.
Kamu mau gak nolongin tante?
Gue udah masuk gerbang lagi.
Kalau gue keluar, nggak bakal diizinin masuk lagi.
Kalau misalnya seandainya nggak bisa juga nggak apa-apa, jangan dipaksain.
Makasih banyak ya Roman, Tante tunggu di rumah ya.
Permisi, Pak. Saya mau izin keluar ya.
Tapi sebentar lagi masuk, Roman.
Iya Pak, tapi ini urusannya mendadak banget Pak. Penting.
Tapi kamu tahu akibatnya kan? Pintu gerbang ditutup, kamu nggak bisa masuk.
Iya pak, saya tahu pak.
Ya udah, saya izinkan.
Makasih ya, Pak.
Iya.
Ini bukan sekedar pertolongan.
Atau agar dianggap pahlawan.
Hasratku bukan hanya mainan.
Sampai jumpa.